Ya, sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama ini sudah mencapai 6 kali persidangan.
Ya, betul sekali. Dan mantan Bupati Belitung Timur ini mendapatkan sorotan masyarakat Indonesia, termasuk penggiat media sosial.
Sejak sidang perdana yang dilakukan pada 13 Desember 2016 lalu hingga sidang ke-6 yang digelar pada 17 Januari 2016.
Dan berikut ini adalah rentetan peristiwa yang terjadi dalam persidangan.

Dipisah kubu antara pendemo dan juga pendukung. Karena sepertinya memang tadi sendiri Arief Kurniawan sempat berkata kan di belakang saya ini perang orasi terdengar dan kita sendiri bisa mendengar juga dari sini kalau suaranya keras sekali tanpa henti juga dan dipisahkan sekitar berapa dia bilang tadi 80 meter.
Sepertinya lebih, bahkan sebelum Ya, padahal sebelumnya sudah 500 meter biasanya. 800 meter ya? Oh, iya.
Bahkan lebih lagi sepertinya untuk menghindari terjadinya bentrokan.
Jadi perang orasi saja tidak apa-apa ya. Ini menunjukkan juga memang untuk istilahnya memberikan pendapatnya seperti apa.
Tidak apa-apa sebagai bentuk dari demokrasi.
Iya, namun sudah dipersiapkan juga pengamanan yang cukup lumayan ketat di sana.
Ada barakuda dan ada water cannon dua bahkan yang sudah disediakan di sana, juga personil polisi yang sudah ada di sana untuk menjaga.
Namun memang Jalan RM Harsono sudah ditutup total baik dari arah Pasar Minggu menuju Ragunan maupun sebaliknya.
Jadi untuk Transjakarta Koridor 6 ini cuma melayani pelanggan sampai halte SMK 57 saja.
Nah, karena juga halte Ragunan dan halte Kementerian Pertanian juga ditutup sementara ya.
Dan untuk menghindari konflik antar
Kubu tadi juga sebaiknya yang ingin lewat ke arah sana harap berhati-hati.